Mahasiswa di Jember berhasil menciptakan alat pemanjat pohon kelapa dari besi bekas.
Cukup dengan menggunakan gerakan tubuh dan pijakan kaki.
Alat ini mampu membawa penggunanya ke puncak pohon kelapa dengan mudah.
Bagaimana cara kerjanya? Berikut liputannya. Memanfaatkan besi bekas yang sudah tidak terpakai di bengkel kampusnya, seorang mahasiswa
Jember, Daki Dayatri sukses membuat alat pemanjat pohon kelapa. Alat yang cukup sederhana ini menjadi solusi bagi masyarakat yang selama ini kesulitan memanjat pohon yang cukup.
Seperti pohon kelapa. Proses pembuatan alat panjat ini relatif mudah.
Besi bekas ini dipotong menjadi beberapa bagian.
Lalu dilubangi untuk tempat mur dan baut sebagai pengaitnya.
Kemudian rangkaian besi itu disatukan dengan las.
Sementara sebagai alat pengait saat menempel di pohon.
Daki memodifikasi alatnya menggunakan kabel bekas rem motor.
Sementara itu satu rangkaian berfungsi sebagai pijakan kaki.
Dan satu rangkaian lagi berfungsi sebagai penopang.
Hasilnya, alat ini mampu memanjat pohon kelapa setinggi 10 meter saat diuji coba.
Alat ini untuk proses bantu pemanjatan pohon kelapa.
Jadi gunanya lebih dimudahkan untuk proses pemanjatan pohon kelapa khususnya.
Alat sederhana ini menggunakan sistem kerja yang memanfaatkan gaya gravitasi bumi.
Dengan sistem tersebut, pijakan akan terdorong ke bawah hingga makin mencengkram kayu dengan baik tanpa selip.
Meski dengan beban yang berat sekalipun.
Contohnya teknologi seperti alat bantu panjat.
Itu merupakan tugas akhir yang memang menjadi tugas yang harus dipertanggungjawabkan nanti di sidang ujian tugas akhir.
Tapi memang prinsipnya mahasiswa Politeknik menjadi salah satu tugasnya adalah menciptakan teknologi-teknologi terapan.
Untuk membuat alat ini, Dayatri hanya memerlukan dana tidak lebih dari Rp200.000.
Biaya tersebut untuk pembuatan kerangka besi serta bahan penunjang lainnya seperti kabel-kabel.

Dengan alat ini, Daki berharap petani kelapa akan semakin cepat dalam memanen hasil kebunnya.
Saiful Kusmandani, Jember.